Setelah menjalani pemeriksaan selama 8,5 jam,
Pemimpin Front Pembela Islam atau FPI Rizik Sihab.
Menyanggah sangkaan penghinaan lambang negara.
Dan juga pencemaran nama baik Presiden pertama Republik Indonesia Soekarno.
Dan juga Rizieq ini menilai video yang dijadikan bahan laporan.
Merupakan video hasil suntingan.
Pada pemeriksaan hari Senin kemarin,
Rizik Sihab harus menjawab 36 pertanyaan dari petugas.
Dan tim penyidik banyak menyinggung.
Tentang syariat Islam yang berhubungan dengan Pancasila.
Yang banyak terkandung dalam tesis milik Habib Rizieq.
Saat kuliah di Universitas Malaka, Malaysia.
Rizieq mempertanyakan keaslian video berdurasi 2 menit 13 detik.
Yang dinilainya tidak dapat dipertanggungjawabkan.
Untuk menyanggah sangkaan dari petugas kepolisian,
Rizik Sihab akan menghadirkan saksi ahli.
Seperti saksi ahli sejarah dan tata negara.
Yang dapat meringankan seluruh tuduhan yang ditujukan kepadanya.
Selanjutnya polisi akan kembali memeriksa.
Para saksi ahli meringankan yang dihadirkan oleh Rizieq Shihab.
Dan ini belum selesai.
Ini belum selesai karena kita juga akan mengajukan.
Saksi-saksi ahli, ahli tata negara.
Kemudian ahli sejarah, yaitu tentang Pancasila.
Dan juga ahli di beberapa bidang lainnya.
Video itu durasinya hanya 2 menit 13 detik.
Jadi dengan rekaman video yang diedit sedemikian rupa.
Dengan durasi 2 menit 13 detik.
Tidak bisa dipertanggungjawabkan.
Dan saya sendiri keberatan.
Kalau video itu dijadikan sebagai barang bukti atau alat bukti.
Sebab dengan editan.
Ceramah 1 atau 2 jam menjadi 2 menit 13 detik.
Ini bisa menimbulkan persepsi yang berbahaya.